Sudah 1,5 bulan terakhir ini, warga Dukuh Glagah, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah mengalami krisis air bersih.
Sumur air warga yang biasanya banyak air, debitnya terus menyusut seiring datangnya musim kemarau.
Untuk mendapatkan air bersih, warga lalu mencari air dari rembesan mata air di sungai-sungai yang telah mengering.
Air-air ini pun digunakan untuk mandi, mencuci pakaian, hingga memasak.
Warga terpaksa mencari air dengan cara seperti ini lantaran air bantuan dari pemerintah setempat kerap terlambat, bahkan tidak datang.
Sementara untuk membeli air, warga harus mengeluarkan uang Rp4.000 per jerigen dan menempuh perjalanan naik turun bukit.
Warga berharap pemerintah setempat bisa segera memberikan solusi bagi warganya yang mengalami kekeringan saat musim kemarau melanda.
Desa yang berada di 7 kecamatan Kabupaten Lumajang juga mengalami krisis air bersih.
Warga terpaksa menggunakan air sungai untuk mandi dan mencuci pakaian.
Hal ini sudah terjadi sejak 1,5 bulan lantaran sumur warga yang memiliki kedalaman 15 meter mengering.
Untuk kebutuhan memasak dan air minum, warga mengandalkan bantuan air bersih dari BPBD Kabupaten Lumajang.
Daerah yang pinggir-pinggir sungai itu 1,5 bulan.
Kalau saya satu bulan ini.
Terus gimana, Bu, kalau sehari-hari buat mandi, buat cuci-cuci?
Kalau mandinya ke sungai, kalau cuci-cuci baju ke sungai, kalau buat masak dapat bantuan.
Bantunya tiap hari.
Iya, kadang ya kalau sekarang nggak datang, besok datang.
Untuk memenuhi kebutuhan warga, BPBD Kabupaten Lumajang menerjunkan 4 unit mobil tangki berkapasitas masing-masing 5.000 liter untuk menyuplai kebutuhan air bersih warga.